Juga on the way ke sana. Oke, Om? Nggak usah.
Jess, buat apa, Jess? Om Surya, Om Surya tenang aja, semua pekerjaan bisa Jessica handle. Tapi Jessica
Mohon izinin Jessica ke sana ya. Om tunggu Jessica di sana ya, Om ya. Oke, Om. Assalamualaikum.
Saya perhatikan dari tadi Bu Sarah.
Seperti agak banyak pikiran.
Kita akan doakan dan saya yakin.
Andin akan segera membaik.
Insya Allah, tapi Bu Sarah seperti ada yang.
Mengganggu pikirannya, ada apa?
Apa wajahku terlihat gugup?
Sampai Bu Rosa bisa melihatnya.
Aku perlu bilang atau enggak?
Mungkin sebaiknya saya jujur aja.
Bicara apa adanya daripada Ibu Rosa.
Tahu belakangan nanti saya malah.
Jadi gak enak.
Mungkin Bu Sarah nggak keberatan untuk share.
Jadi begini, Bu.
Sementara saya nggak perlu ngomong apa-apa.
Sama Bu Rosa, takut Ibu Rosa jadi malah.
Semakin khawatir soal Aldebaran.
Saya senang sekali, Bu Sarah, lihat kondisi Andin.
Dia semakin membaik dan terlihat lebih tenang.
Karena saya berpikir bahwa.
Waktu Al chat, kondisinya lebih parah dari ini.
But she looks good, she looks okay.
Iya, mudah-mudahan kondisinya terus membaik.
Jangan sekali-kali Anda lapor polisi.
Untuk urusan apa pun.
Iya bang, beres.
Semuanya sudah saya cegah.
Benar kata abang.
Orang tuanya mau lapor polisi.
Aduh, saya senang sekali.
Bu Sarah, Andin terlihat lebih tenang ya.
Saya pikir kondisinya akan lebih parah dari ini.
Mudah-mudahan terus membaik ya.
Bu Sarah tadi mau menceritakan.
Sebenarnya saya lagi memikirkan Elsa, Bu.
Elsa berangkat ke kantor.
Seperti biasa diantar sama papanya.
Menemui Ricky di kantor polisi.
Dan sampai sekarang juga nggak ada kabar.
Langsung Al sama Randy menyusul ke sana.
Dan saya juga masih nunggu kabar.
Dari mereka, mereka juga belum update sama sekali.
Soal itu sebenarnya.
Bu Sarah tenang ya.
Saya ngerti sekali perasaan Bu Sarah.
Segera semoga Al sama Randy mendapatkan kabar baik.
Makanya saya juga sempat berpikir.
Biasanya kan Al memang selalu di sini.
Ya, suddenly dia pergi pasti untuk urusan.
Dan hal yang sangat urgent dan penting.
Jadi saya repotkan.
Mesti ikut mengurus ini.
Dan sekarang Ibu Rosa juga jadi ikut khawatir.
Karena saya cerita.
Kita keluarga, Bu Sarah.
Dan Al juga kita tahu kan.
Al itu seperti apa.
Dia selalu menomorsatukan kepentingan orang lain.
Dia selalu menolong orang.
Apalagi ini keluarga sendiri.
Jadi nggak perlu.
Minta maaf atau anything.
sama sekali gak ada repotnya
Sama-sama, dan saya juga terima kasih Bu Sarah di sini nungguin Andin.
Kan tugas saya ibunya. Makanya.
Minta dia untuk datang ke sini.
Karena kasian juga kalau Bu Sarah sendirian.
Sebentar ya, Bu, ya.
Kamu bisa suruh anak buah kamu.
Untuk datang ke sini ke rumah sakit.
Membantu menjaga Andin.
Kita doakan saja, Bu.
Semoga anak-anak kita selalu dalam lindungan ya, keluarga kita semuanya ya.
Bu Sarah nggak usah khawatir, oke?
Ya, by the way saya juga dari tadi belum lihat Pak Surya.
Suami saya juga.
Ya lagi sibuk ngurusin ini.
Mau mencari Elsa dan belum memberikan kabar apa-apa juga sampai sekarang.
Jadi saya benar-benar nungguin kabar dari mereka.
Mereka nanti kembali ke sini semuanya aman-aman ya.
Kita cuma bisa mendoakan semoga anak-anak kita, keluarga kita semuanya baik-baik saja ya, Bu ya.
Bisa nggak perlu terlalu memikirkan apa apa.
Bu Sarah kepikiran, cuman kita hanya bisa bawa itu dalam doa.
Gak bisa nih aku kayak gini nih, kerja pun aku gak fokus gara-gara kepikiran Elsa.
Dia gimana ya sekarang kabarnya?
tuh kan sampai sekarang juga gak ada kabar dari elsa

Aku perlu telepon Om Surya lagi ya untuk memastikan kabarnya Elsa.
Kejadian ini justru membuat aku harus lapor ke polisi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Om gimana keadaannya sekarang?
Kabarnya sekarang terupdate-nya om baik-baik aja.
Semua baik-baik aja kan?
Om baik-baik aja kok.
Mungkin Om bisa mengatakan baik-baik aja.
Tapi suara Om kenapa gini, Om?
Iya, tadi Om barusan.
Coba mengejar orang yang.
Untuk melapor ke polisi soal Elsa.
Larinya kencang banget.
Agak sakit dadanya sekarang.
Sekarang Om Surya di mana?
Ini Oma masih di dekat kantor polisi.
Om tunggu di sana ya, biar.
Aku sekarang juga on the way ke sana.
Gak usah, Jess, buat apa, Jess?
Om Surya tenang aja, semua pekerjaan.
Om tunggu Jessica di sana ya, Om ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nggak ketemu, Pak.
Kita kehilangan jejaknya.
Yang buat.
kita bisa ngecegahin mereka
kita bisa ngekepungin mereka
Caranya mereka tukeran mobil.
Atau kalaupun mereka nggak tukeran mobil.
Gimana caranya Elsa nggak ada di mobil itu?
Itu juga yang saya pikirin.
Riza pernah bilang, Pak.
Kalau dia bisa menemukan Bu Andin itu.
Karena dia menyusuri CCTV yang ada di jalanan.
Dan toko toko sekitarnya, Pak.
Kita bisa cek CCTV nya nggak?
Saya akan coba cari akses untuk itu.
Oke.
Tapi sebelum kita ngelakuin itu.
Saya mau kita balik lagi ke mobil.
Karena saya yakin mobil mereka nggak akan ditinggal.
Itu plan pertama.
Plan yang kedua CCTV.
Oh sorry, satu lagi.
Kamu jangan hubungin Riza ya.
Karena saya nggak mau Riza jadi ngomong ke mana-mana.